Tapi yang jelas saya mengucapkan banyak terima kasih kepada Pak Billy. Karena
Karena Pak Billy mengizinkan saya mengajar di tempat ini dengan membawa ibu saya.
Duh, tuh guru masih aja bawa ibunya yang pikun, udah tua gitu.
Tempat bimbel nih lama-lama tempat bimbel udah kayak panti jompo tau nggak? Heran.
Sekarang kita masuk ke bab menentukan kecepatan sudut. Ih.
Pokoknya kalau mau pipis ibu harus bilang, ya Bu.
Ngambek ya sama Yesa, Ibu marah ya? Ibu kan belum makan, pasti Ibu lapar. Sekarang kita makan ya.
Aduh, males, Mak. Masa bu guru bawa nenek-nenek ke kelas? Masa sih? Iya, kemarin nenek-neneknya ngompol.
Apalagi sekarang kentut lagi, Ma. Aduh, jadi nggak nyaman di kelas, Ma. Ah, mendingan aku belajarnya pindah.
Masa sih ah Mami nggak percaya deh. Masa anak sendiri bohong sih, Ma? Bu, sebaiknya kita
Ini Dava. Jadi itu gurunya Dava. Iya, Mah, yang itu. Kalau kayak begini kan Dava jadi nggak enak belajar. Sayang.
Suka. Saya udah bayar mahal, udah seharusnya anak saya mendapatkan fasilitas yang baik.
Kapan tempat bimbel itu jadi panti jompo?
Bu, Bu, Ibu tenang dulu ya. Kita bicarakan baik-baik, Bu. Pak, saya memasukkan Dava.
Ke sini bukan dengan biaya yang murah loh, Pak. Agar anak saya mendapatkan fasilitas yang baik, bukan yang
Seperti ini, bukan yang sekelas panti jompo. Apa ibu mau anak ibu mendapatkan fasilitas yang seperti
Ini? Hah? Kita memasukkan anak kita ke sini agar anak kita pintar, lulus ujian nasional, bukan kayak gini.
Bapak? Ah, betul sih Bu Elsa, tapi kalau cara belajarnya aja tidak bisa berkonsentrasi, bagaimana mereka bisa lulus UN, Pak? Apa Ibu mau? Hah? Anak Ibu nggak lulus? Ibu mau seperti itu?
Saya juga nggak mau, Bu Elsa. Pak Billy, ini gimana solusinya, Pak Billy? Baik, ibu-ibu, usulan ibu-ibu akan saya tampung dan akan saya pertimbangkan. Ya, secepatnya akan saya kabari. Terima kasih.
terima kasih atas perhatiannya
Heran.
Jadi begini, Yes. Tadi para wali murid melihat kamu mengajar sambil mengurusi ibu kamu. Dan mereka komplain, mereka tidak setuju kalau kamu mengajar sambil membawa ibu kamu.
Bapak sendiri baiknya gimana ya, Pak?
Saya tahu betul kamu sangat menyayangi ibu kamu.
Sejak kita masih sama-sama kuliah dulu.
Saya lihat sendiri kamu benar-benar menyayangi ibu kamu.
Kamu itu kan orangnya baik dan cerdas.

Saya mengizinkan kamu untuk mengajar di tempat.
Bimbel ini. Ya tapi.
Dalam hal ini.

Tapi yang jelas saya mengucapkan banyak terima kasih kepada Pak Billy karena
Karena Pak Billy mengizinkan saya mengajar di tempat ini dengan membawa ibu saya.
Iya, yes. Ayesa harus bagaimana, Bu?
Apa sebaiknya Yesa berhenti
yang jelas sayang
Apa?
Gak ada satu perusahaan yang mau terima Yesa.
Kalau Yesa membawa ibu.
Yesa gak mau ibu kenapa-napa dan celaka.
Yesa mau ibu tetap aman.
Dan Yesa bisa mengawasi ibu terus.
Yesa memperlakukan ibu sama seperti ibu dulu memperlakukan Yesa.
Kamu gak kerja?
Anak-anak butuh kamu.
Kamu gak usah mengkhawatirkan ibu.
Kalau.
Ninggalin ibu sendirian di rumah.
Tapi kalau kamu nggak kerja,
Bagaimana kita bisa menutupi kebutuhan kita?
Gak mau, Bu.
Masih aja bawa ibunya yang pikun.
Udah tua gitu.
Bimbel nih lama-lama tempat bimbel udah kayak panti jompo tau nggak?
Saya juga terenyuh loh.
Sampai dibawa ke tempat kerja.
Saya juga berharap suatu saat kalau saya tua,
Sayang kan kalau kita udah tua.
Tapi anak kita malah buang kita ke panti jompo.
Iya dong, percuma kalau kita sukses.
Tapi naruh orang tuanya di panti jompo.
Kita pindahin anak-anak kita dari bimbel ini.
Ngapain bayar mahal-mahal tiap bulannya?
Kalau fasilitas belajarnya seperti ini.
Makanya kita tuh harus kompak, ibu-ibu.
Ah, enggak ah.
Saya lebih suka anak saya diajar sama Miss Aisyah.
Saya itu, Bu.
Pingin anak saya itu ketularan baiknya kayak dia.
Heh, Bu, bukan masalah baiknya.
Tapi kenapa masalahnya dia bawa ibunya ke sekolah ini?
Ini tempat bimbel.
Bukan panti jompo, Ibu.
Tapi saya nggak keberatan loh, Bu.
Seandainya anak saya disuruh jaga ibunya Ibu Aisyah.
Iya, Bu.
Bu, hidup itu jangan cuma mikirin dunia.
Kalau ibu tua.
Ibu nggak kepengen dirawat sama anak Bu Elsa?
Ya tenang aja.
Dan pasti ntar tuh udah dewasa.
Dia tuh sukses.
Bu, Bu, udah, Bu.
Ibu-ibu semuanya dimohon tenang.
Saya akan mengadakan pertemuan wali murid hari ini juga.
Biar masalah ini kita bicarakan di dalam.
Saya boleh minta waktu kamu sebentar?
Sebentar, Pak, saya mau siapin ibu dulu.
Kamu aja sendiri.
Biar ibu kamu di sini dulu.
Karena ada hal yang penting yang mau saya omongin.
Ya, sebentar ya, Pak.
Ayesa mau pergi sebentar soalnya Ayesa dipanggil.
Ibu jangan ke mana-mana ya.
Tunggu di sini ya, Bu.
Saya sangat wajar kalau ada beberapa ibu-ibu mungkin.
Agak kurang suka dengan kehadiran ibu saya.
Saya bersedia mundur dari bimbel ini.
Miss Ayesa nggak boleh keluar dari tempat bimbel ini.
Saya tidak akan pernah membiarkan guru sebaik Miss Ayesa harus keluar dari tempat bimbel ini.
Bagaimana anak-anak ibu memperlakukan ibu.
Yang sangat buruk kalau anak-anak ibu tidak dididik baik sama ibu.
Saya rasa kehadiran Miss Ayesa di tempat bimbel ini sangat berguna untuk mendidik anak-anak dalam hal berbakti kepada kedua orang tua.